Sampai saat ini kita lihat semuanya belum jelas.
Koalisinya siapa, dengan siapa, partai mana dengan partai mana, belum.
Kalau koalisinya kita belum jelas.
Apa yang mau kita lakukan?
Bekerja.
Bapak Ibu bekerja.
Nanti kalau saatnya sudah sampai.
Ya pasti akan tahu.
Saya belum jelas Bapak Ibu.
Milih. Ya kan?
Ini jelas ya.
Jadi jangan ngejar-ngejar Pak Ketum, suruh nanyakan ke saya, Pak.
Siapa ini? Tanyakan ke Pak Jokowi siapa ini?
Jawaban saya, kerja. Bekerja.
Agar kondisi negara ini tetap baik, ekonomi berjalan dengan baik.
Yang di bawah juga bisa bekerja dengan baik.
Yang juga harus kita selesaikan.
Dan dalam waktu masih setahun lebih ini.
Saya akan terus bekerja keras dan.
Kita harapkan negara kita akan baik dan semakin baik.
Siapa pun pemimpinnya ke depan.
Tapi yang kita harapkan adalah pemimpin yang bisa membawa negara kita menjadi semakin baik.